Fenomena calon tunggal dalam pilkada dinilai sebagai kemunduran berpolitik dan berdemokrasi.
Dalam hal publik berhak diberikan pilihan terhadap bakal calon pemimpinnya, opsi itulah yang hilang.
Untuk membahas topik ini, malam ini saya sudah bersama dengan Fadli Ramadhani.
Yang merupakan peneliti dari Perludem. Selamat malam, Mas Fadli.
Terima kasih sudah hadir dan juga ada Imam Ansori, Sekjen PKPI. Selamat malam.
Baik, kita mulai dari Mas Fadli yang mengamati dulu melihat ini ya.
Fenomena paling tidak yang terjadi di Banten ini potensinya ada tiga ya kalau tidak salah itu.
Akan bisa diikuti oleh calon tunggal begitu ya.
Dan kalau tidak salah dari Lebak, saya bahkan mendapatkan quotation atau kutipannya mengatakan.
Tidak perlulah lawan kotak kosong, aklamasi aja gitu. Jadi sangat percaya diri malah ini.
Nah, menurut Anda ini fenomena yang baik, wajar wajar saja dalam sebuah demokrasi.
Ataukah ini ada tanggung jawab partai politik yang terkesan abai?
Pertama memang hakikat dari proses pemilu itu kan sebetulnya melahirkan calon-calon figur pemimpin.
Yang kemudian tersedia dipilih oleh rakyat secara langsung karena rakyatlah yang pemilik kedaulatan.
Tapi ketika proses pemilihan umum dalam konteks ini adalah pilkada, justru gagal ya menghadirkan figur-figur yang potensial.
Figur figur yang punya kemampuan untuk menyelesaikan persoalan persoalan di daerah.
Artinya memang ada problem di partai politik, Mas Indra.
Kenapa partai politik?
Karena kan partai politik adalah organ yang paling memiliki kewenangan dan tanggung jawab untuk kemudian melakukan kaderisasi politik.
Kaderisasi politik itu produknya adalah figur-figur pemimpin yang bisa menjadi kepala daerah, bisa menjadi anggota legislatif, bahkan presiden dan wakil presiden.
Karena partai politik sebenarnya supplier untuk orang-orang yang bisa menjadi pemimpin di berbagai daerah atau pemimpin nasional gitu ya.
Partai politik di negara kita punya peran yang sangat strategis dan sentral.
Hampir semua pemilihan pejabat publik di Indonesia itu melibatkan peran partai.
Dan apalagi ini adalah proses pemilihan melalui pemilihan umum yang pasti partai politik punya peran yang sangat vital.
Partailah kemudian yang melakukan rekrutmen politik, pendidikan politik, dan kaderisasi politik.
Dari aktivitas aktivitas kunci itu diharapkan muncul orang orang yang bisa dipilih oleh masyarakat untuk kemudian menyelesaikan persoalan persoalan di masyarakat.
Melakukan pembaharuan di daerah.
Melakukan akselerasi pembangunan.
Dan kerja-kerja lain yang kemudian orientasinya adalah meningkatkan kesejahteraan.
Tapi kemudian ketika pilkada serentak 2015 dimulai, muncul fenomena calon tunggal.
Pertama kan di tiga daerah, Mas Indra pasti ingat.
Ada di Surabaya pertama awalnya, kemudian Blitar, Timur Tengah Utara, dan kemudian berlanjut juga di Pilkada 2000.
Pilkada 2017 itu jumlahnya lebih sedikit dari pilkada 2015.
Tapi jumlah calon tunggalnya meningkat 3 kali lipat.
Dari 2015 hanya 3 dengan 269 daerah.
Di 2017 dengan hanya pilkada 101 daerah, jumlah calon tunggalnya meningkat 3 kali lipat menjadi 9.
Ini kan sebuah anomali sebetulnya.
Oleh sebab itu memang ini memang ada problem.
Mendasar di partai politik sebagai mesin yang untuk menciptakan figur-figur yang bisa dipilih oleh masyarakat.
Nah, kita sekarang lihat PKPI.
Kenapa kita undang
Partai yang non.

Karena berharap juga di situ sibuk untuk melakukan pengkaderan.
Bukan saja sibuk dengan agenda politik nasional di DPR misalnya dan lain sebagainya.
Tapi toh untuk contoh untuk kota Tangerang saja juga ternyata ikut-ikut partai yang lain aja ya.
Ini apakah PKPI kemudian tidak melakukan kaderisasi calon-calon atau bagaimana, Pak?
Pertama harus diakui memang PKPI belum sempat mengkaderkan ya.
Karena kita baru setelah konflik, kemudian kita dicecar dengan pendaftaran yang kemarin melelahkan itu.
Yang kedua ini adalah ada kalkulasi politik ya.
Jadi kalau kita Ya kalau kita kemudian ngotot sendiri ya pasti kita tersingkir dan itu masyarakat kita itu menganggap bahwa kita nggak berhasil karena tidak mengusung orang yang jadi. Kalkulasi politik ya Pak ya. Ngotot calon sendiri.
Jadi kita nggak mau mengusung orang yang tidak.
Betul, jadi itu kalkulasi politiknya.
Saya setuju dengan tadi Mas Prati tadi bahwa emang ya bukan hanya PKPI ya.
Partai-partai lain juga kayaknya.
Dalam catatan kami soal kota Tangerang misalnya ada PSI yang non parlemen begitu kan.
Yang juga disebut ideal, idealis dan lain sebagainya.
Tetapi kemudian ternyata ikut juga.
Nah, bagaimana Mas Fadli sebelum lanjut lagi, Pak?
Bagaimana Anda melihat ini partai-partai yang seharusnya diharapkan fresh baru.
Dikatakan ideal, idealis begitu.
Tapi ternyata akhirnya ya pertimbangannya soal elektabilitas dan lain sebagainya.
Partai-partai yang kemudian belum memiliki kursi dan belum memiliki suara.
Sebetulnya bisa dikategorikan di luar entitas pendukung partai politik yang memiliki kursi maupun suara.
Tapi kan kemudian kalau memberikan dukungan kepada pasangan calon kan diharapkan sebetulnya mesin partainya bekerja.
Pendukungnya ikut bekerja ya.
Dan itu yang diharapkan sebetulnya.
Tapi memang Karena mencalonkan sendiri pun juga nggak mungkin ya.
belum punya kursi syarat kursi tadi ya
Belum punya kader, belum punya suara, dan belum punya kursi kan.
Nah, oleh sebab itu menurut saya memang kecenderungan calon tunggal meningkat ini mungkin saja akan terjadi lagi di Pilkada 2000.
Kan masih besok pendaftaran terakhir, Mas Indra.
Kalau kemudian besok pendaftaran sudah ditutup dan di beberapa daerah yang tadi berpotensi calon tunggal itu memang hanya ada satu pasangan calon.
Bahkan ada di salah satu daerah itu sampai 11 partai yang mendukungnya.
Ini kan mengherankan juga.
Karena kan dulu ketika proses pilkada di tahun 2013 misalnya, kan nggak mungkin juga si pasangan calon petahana atau pasangan calon petahana ini didukung sebanyak partai politik yang sekarang mendukungnya.
Artinya ada partai politik yang dalam tanda petik menjadi oposisi.
Nah, dalam ruang itu kan seharusnya partai politik yang menjadi oposisi bisa menjadi partner untuk kemudian melihat apa kemudian kekurangan yang belum dilakukan oleh si kepala daerah.
Nah, soal program yang belum tercapai.
Soal sektor kesejahteraan, kesehatan, dan lain.
Sebagainya yang belum dilakukan.
Di ruang itulah seharusnya partai politik yang bukan pendukung petahana ini bisa melahirkan figur yang bisa menjawab tantangan ini.
Nah, seharusnya kan logika kaderisasi itu kan begitu.
Tapi kan kemudian ketika masa jabatan petahana mau habis, tiba-tiba partai politik yang tidak mendukung di awal di DPRD dalam tanda petik menjadi oposisi justru ikut.
Jadi partai pendukung.
Dengan argumen kalkulasi politik, elektabilitas.
Itu bagaimana?
Misalnya kalau kita ambil contoh seperti misalnya di 2015 di Surabaya.
Siapa yang mau menghadap atau melawan Risma begitu waktu itu?
Akhirnya kan akhirnya pasangan calon yang dilawankan pun akhirnya sekedar diadakan akhirnya.
Ya, banyak variabel memang.
Untuk kenapa kemudian partai politik enggan untuk mengajukan pasangan calon sendiri.
Tadi yang dikatakan Pak Imam salah satunya adalah faktor elektabilitas.
Dan itu memang menjadi sebuah hal yang tidak bisa dipungkiri memang.
Partai tentu punya pandangan, kita main tentu untuk menang.
Kalau untuk kalah ngapain?
Nah, tapi kan.
Sudah keluar ya, biaya sudah keluar.
Itu kan fakta di ujung, Mas Indra.
Kenapa sampai ke sana?
Karena memang proses berjalan selama 5 tahun.
Ada proses kaderisasi yang nggak berjalan.
Ada kemudian proses rekrutmen yang belum bekerja dengan maksimal.
Dan kalau mau ditarik lagi mundur ke belakang,
Kita kan harus mengakui juga sistem partai mulai dari sumber keuangan.
Kemudian biaya untuk melakukan pendidikan politik dan kaderisasi politik kan memang minim ya di partai.
Itu bisa menjadi salah satu penyebab juga.
Kalau kita mau melihatnya secara lebih luas.
Tapi PKPI sendiri melihat dengan sama sama sepakat kemudian mendukung calon yang sama.
Itu kan dinamikanya kemudian menjadi merasa tidak PKB bahwa itu fair bagi masyarakat.
Misalnya untuk memberikan opsi opsi yang banyak.
Seharusnya kan pemilihan kan memberikan opsi yang banyak.
Memilih yang terbaik.
Disediakan bagi masyarakat begitu.
Andai PKPI punya kursi yang cukup.
Saya kira kita akan bisa berargumen ya.
Kita harus inilah apa tahu diri, realistis.
Saya mencatat tidak hanya tiga malah di Banten itu.
Ada empat ya.
Kota Tangerang, Kabupaten Tangerang, Lebak, kemudian saya lagi Serang. Oh, Serang.
Jadi tidak hanya dari sisi partai.
Saya kira justru saya melihat.
Di Banten itu nggak bagus kalau gitu.
Kenapa nggak ada yang independen misalnya?
Tapi saya juga melihat lebih jauh bahwa ini sebenarnya kita harus melihat lagi undang undang kita.
Terlalu berat mungkin.
Sehingga kalau tidak punya itu ya nggak mungkin dia mencalonkan sendirian.
Kalau gabungan, ya gabungan sudah terlanjur diambil semua oleh partai-partai.
Kalau misalnya nggak ada syarat itu.
Itu PKPU pasti akan punya kader.
Walaupun syaratnya agak dikurangi sedikit lah.
Jadi berapa persen itu?
Di samping itu juga ini ya.
Faktor yang kuat itu kan dari banyak segi ya.
Kuat karena memang dia rata-rata kan incumbent atau keluarga incumbent yang di Banten ini.
Iya, kayak Serang itu istrinya wali kota.
Lebak juga bupati incumbent kan.
Jadi mereka sudah.
Punya banyak modal ya.
Modal dalam arti strukturnya di bawah-bawah, jaringannya sudah kuat dan sebagainya.
Itu yang mempengaruhi.
Saya juga melihat di luar Jawa ada Mamasa.
Nama saya juga tunggal saya lihat ya.
Kemudian Banteng, Sulsel juga demikian tunggal.
Nah, umumnya mereka adalah incumbent.
Jadi terlalu.
Jadi calon-calon tunggal ini incumbent ya sebelumnya ya?
Contoh di Surabaya yang lalu juga incumbent begitu.
Jadi apalagi incumbent hanya cuti kan.
Nah, ketika dia maju dia masih.
Itu juga menjadikan mereka sangat powerful untuk bisa.
Jadi Anda menyoroti peraturan perundangannya yang.
Yang kemudian juga memiliki celah di situ.
bagaimana menurut anda
Calon independen juga sekarang kan berat juga syaratnya kan, harus mengumpulkan sekian berapa persen, Pak.
Masih jadi untuk KTP itu ya.
ini bicara threshold jadinya ya
Jadi artinya regulasi kita tidak memberikan peluang yang kepada banyak orang.
Apalagi selain berat syarat-syaratnya.
Kemudian juga menghadapi para incumbent yang kuat ya. Ini.
Jadi partai-partai akhirnya realistis saja udah gabung aja lah gitu ya. Iya, gitu.
Begitu mungkin syarat pencalonan yang menjadi permasalahan sebenarnya.
Ya, salah satu problem kan tadi kita urai adalah problem kaderisasi di partai.
Tapi kalau bergeser ke penyebab lain, Mas Indra.
Teknis elektoral tadi yang disinggung juga menjadi salah satu penyebab juga.
Banyak variable memang. Ada dua menurut saya.
Pertama, syarat pencalonan itu, syarat jumlah kursi maupun syarat suara.
Itu kan hanya ada ambang batas bawahnya saja.
Nah, oleh sebab itu kemudian pasangan calon yang punya pengaruh yang kuat terhadap partai politik.
Punya sumber daya yang begitu kuat.
Akan terbatasi dengan ambang batas atas tadi ya.
Bisa kemudian memborong dukungan partai.
Dan bahkan pengalaman pilkada 2017 dan 2015 itu.
Ada pasangan calon kemudian yang mengambil dukungan partai.
Tapi itu tidak dipergunakan untuk mendaftar.
Tujuannya adalah hanya untuk menghalangi pesaing politiknya saja.
Nah, makanya menurut saya salah satu kalau memang bicara penataan regulasi ya.
Salah satu yang mungkin bisa ditata itu adalah memberikan ambang batas maksimal.
Bagi partai politik atau bagi pasangan calon.
Untuk kemudian bisa mengumpulkan dukungan partai.
Lebih dari itu nggak boleh.
Nah, ini juga akan lebih mendorong partai kemudian untuk lebih bersikap rasional.
Untuk melakukan koalisi dan juga mungkin menghindari koalisinya yang jauh lebih transaksional.
Mereka akan lebih memilih mungkin berkoalisi hanya dengan partai yang punya ideologi yang sama.
Paling kalau tidak ideologi ya, karena sulit menemukan itu, paling program ataupun pendekatan-pendekatan yang bisa diterima.
Rata-rata selalu incumbent. Apa yang Anda cermati tentang hal ini?
Kita akan ulas setelah jeda berikut, tetaplah bersama kami di Prime News.
Fenomena calon tunggal yang dinilai meningkat dari Pilkada serentak 2015, kemudian pada 2016, 2017 juga meningkat. Tadi.
Bahkan diprediksi akan meningkat lagi begitu di tahun 2018 ini ya.
Dan apakah memang ini rata rata adalah mereka incumbent yang selalu menjadi calon tunggal?
Karena pertanyaan saya begini Mas, sebelum lebih lanjut dijawab ya.
Ketika seorang terpilih begitu.
Menjadi kepala daerah, maka dalam pemerintahan daerahnya dia ingin mendapatkan stabilitas politik di daerah itu begitu ya.
Maka sering kita lihat juga bahkan tingkat nasional kan ada konsolidasi merangkul berbagai pihak agar pembangunan bisa berjalan dengan baik.
Tapi masalahnya ini kemudian berlanjut sampai pemilihan selanjutnya.
Apakah ini kemudian juga menjadi arti calon tunggal ini?
Tidak adanya check and balances selama pemerintahan itu.
Ya, sangat mungkin itu terjadi.
Tapi kan kemudian kalau kita lihat di beberapa daerah.
mungkin di beberapa daerah
Di beberapa daerah yang berpotensi menjadi calon tunggal itu kan kemudian dalam perjalanannya ternyata pada masa jabatan 5 tahun awal itu ada kok kelompok partai politik yang menjadi partai oposisinya.
Karena kan itu lanjutan dari kontestasi sebelumnya ya.
Dan kemudian mereka menjadi penyeimbang, menjadi pengawas bagi pasangan calon kepala daerah terpilih.
Tapi justru kondisinya berbalik ketika proses pencalonan terjadi.
Nah, pertimbangannya sangat sederhana saja.
Ini soal pragmatisme partai ingin menang dalam sebuah proses pemilihan.
Mereka hanya akan berpikir untuk apa kita kemudian ikut kalau hanya akan kalah.
Dan kenapa tadi pertanyaan Mas Indra, kenapa banyak petahana yang didukung atau banyak petahana yang berpotensi menjadi calon tunggal?
Karena kita harus akui bahwa memang petahana punya elektabilitas yang tinggi.
Dia punya ruang untuk kemudian menyampaikan keberhasilannya.
Dia punya ruang untuk menyampaikan program program yang sudah berhasil.
Belum lagi dia kan sangat powerful ya.
Punya ruang untuk menyampaikan bantuan bantuan yang kemudian itu bisa diklaim sebagai keberhasilan pembangunan daerah sama masa kerjanya.
Nah, oleh sebab itu memang kecenderungan elektabilitas petahana yang sangat tinggi membuat partai partai yang sebelumnya tidak mendukung menjadi mendukung.
Karena kalau maju dengan pasangan calon lain ya risikonya kalah.
Saat pemerintahan berjalan kritis.
Penyeimbang gitu ya.
Ataupun check and balances gitu sebagai partai oposisi dalam tanda kutip ya.
Tetapi ketika proses pencalonan lagi, pemilihan lagi, bergabung dengan tujuan untuk apa bertarung kalau untuk kalah, begitu kan?
Tapi kalau misalnya semuanya bergabung di satu sisi, dia akan menang.
Menang lawan siapa masalahnya? Apakah karena menang lawan kota kosong itu menjadi sebuah kebanggaan bagi partai itu, Pak, contohnya?
Ya, sebenarnya ini bukan fenomena baru ya.
Zaman dulu kan ada pemilihan kepala desa.
Jadi ini dipermodern dengan sekarang dengan pemilihan yang sifatnya beda dengan dulu.
Tapi kan itu bukan partai politik ya.
Betul, artinya bibit itu sudah ada.
Partai politik sekarang berarti belum berhasil keluar dari masa lalu itu.
Jadi mestinya dia. Kita khawatirnya kualitasnya sama dengan pemilihan kepala desa nanti jangan-jangan kalau meniru apa yang terjadi.
Makanya ke depan saya kira partai-partai menyadari bahwa ini adalah kelemahan yang harus diperbaiki.
Semua daerah jangan hanya berpikir pada tingkat nasional.
Semua daerah juga harus punya kader-kader yang bagus.
Ke depan ini saya kira membuka kesadaran baru pada partai-partai politik untuk membangun kader-kadernya.
Tapi semangat yang dimiliki PKPI ini memang tidak bisa diterapkan sementara ini karena tidak punya kursi.
Iya, saya kira itu. Makanya kita berusaha 19 kita punya kursi yang merata.
Jadi saya kira ini juga memukul kita semua partai-partai.
Aneh juga kan.
Antara peta politik di nasional dengan daerah sekarang kan sangat berbeda ya.
Seperti yang di kasus di Tangerang, Serang itu kan berkumpul partai-partai yang sebetulnya secara nasional.
Di nasional berhadapan.
Berhadapan ya, ini hal yang baru juga, tetapi memang nggak bisa di semuanya.
Artinya koalisi permanen nggak bisa.
Akan ada.
Tetapi yang jelas bahwa seperti yang terjadi di Tangerang, saya mencatat untuk sementara 6 ya, belum tahu yang lain.
Tapi kan pastinya besok.
Di luar Banten, di luar ini.
Saya baru 96. Besok kan akan ketahuan. Mungkin.
yang pasti sudah lebih tinggi dari dua ribu lima belas ya kalau sudah enam ini ya
Karena trennya kan naik terus. 3, 9.
Nah, ini saya kira kan banyak.
Ini juga sebaiknya juga partai melakukan evaluasi ke depan bahwa.
Jangan hanya memperkuat di lini pusat.
Daerah itu betul-betul kepengurusan yang kuat, kader yang baik.
Saya kira momentum pencalekan ke depan ini kita gunakan.
Makanya kenapa partai-partai yang kecil yang kayak PKPI atau yang lain bergabung dengan ini karena dia berpikir juga.
Jadi kalau di daerah itu orang mengatakan wah ternyata yang melawan ini partai-partai yang akhirnya kalah ya.
Masyarakat punya citra yang buruk dari partai itu.
Kalkulasi politik akhirnya terkesan pragmatis nggak, Pak?
Ya, sementara pragmatis. Atau ya realistis itu ya?
Diakuin oleh PKB.
Tapi ke depan kita harus.
Paling tidak jujur di depan.
Belum punya kursi gitu ya.
Tapi begini kemudian, saya kembali tanya keuntungannya apa?
Ini kan bukan calon, kotak kosong.
Lebih parah lagi kalau kalah sama kota kosong begitu ya, Mas Fadli.
Akhirnya orang berpikir bahwa keuntungannya adalah transaksi.
Ada hal lain begitu keuntungan yang diperoleh ketika mereka bersepakat bergabung.
Daripada saya kalah.
Mengeluarkan biaya hanya untuk kalah.
Lebih baik bergabung.
Kalau soal menang lawan calon lain ada pride, ada kebanggaan.
Itu mungkin ya begitu ya.
Kalau kita lihat di pertarungan di beberapa pilkada yang lain misalnya.
Kontestasinya begitu tinggi begitu ya.
Tapi kalau ini kesannya apa keuntungan yang dapat?
Salah nggak masyarakat kemudian berpikir keuntungannya ya?
Ada hal-hal lain, bisa saja money politik, akses kekuasaan yang lain dan lain sebagainya.
Ya, satu tentu saja soal akses kekuasaan ya.
Karena partai politik mengklaim bahwa.
Dialah yang mendukung pasangan calon yang menang.
Tapi sebelum itu, Mas Indra.
Kita kan harus akui juga bahwa memang mekanisme sentralisasi pencalonan partai politik.
Yang hampir bisa dipastikan ditentukan oleh DPP.
Kan bisa menjadi salah satu penyebab juga. Nah.
Faktor pengiringnya adalah praktik mahar politik.
Kemudian ketika pasangan calon ya.
Calon yang tunggal itu kemudian.
Sekali lagi memiliki sumber daya yang kuat.
Sumber daya ekonomi, sumber daya manusia.
Dan termasuk juga kemudian pengaruh dengan elit partai.
Kan ini bisa menjadi salah satu penyebab.
Kemudian dukungan partai politik yang sebelumnya bukan kepada dia.
Menjadi kepada dia.
Kepada pasangan calon tunggal ini.
Apa penyebabnya ya? Soal pengaruh kedekatan dengan elit.
Dan mungkin saja ada dugaan praktik politik mahar.
Dan juga mungkin soal yang ketiga pertimbangan untuk menang tadi.
Nah, sangat mungkin juga misalnya ya.
Dewan Pimpinan Cabang maupun Dewan Pimpinan Daerah Partai.
punya calon yang lebih besar
Penantang.
Tapi ketika calon penantang ini kemudian diusulkan kepada DPP.
DPP-nya nggak setuju.
Karena kenapa nggak setuju?
Dananya kemudian sudah merapat kepada DPP partai politik.
Untuk kemudian memberikan dukungan kepada yang bersangkutan.
Nah, ini bisa menjadi salah satu penyebab juga.
Sehingga mekanisme demokrasi di internal partai politik.
Untuk mengajukan calon calon alternatif.
Figur-figur yang bisa menjadi penantang petahana itu menjadi tidak tercapai.
Karena sangat sentralnya.
Pencalonan kepala daerah kita.
Kan sekarang ini orang yang kalau ingin maju menjadi calon kepala daerah harus diakui lah.
Lobbynya semua di Jakarta kok.
Kepada DPP.
Ya, bagaimana Pak?
Saya akan mengoreksi ya.
Ya mungkin umumnya partai begitu.
Tapi PKPI tidak.
PKPI betul-betul seleksi untuk para calon.
Itu dari bawah.
Tapi restu terakhir di DPP.
Tapi bukan menentukan.
Walaupun juga banyak berusaha di tingkat nasional yang minta.
Atau dari bawah juga yang langsung ke DPN.
Selalu kita kembalikan.
Kembalikan ke daerah.
Asal saudara didukung oleh tingkat.
Jadi nggak ada perintah langsung untuk daerah ini adalah A begitu tidak ya?
Ini bisa dicek.
Baik ke tingkat provinsi maupun di ini.
Dan kita terus terang tidak ini.
Tidak pernah bicara soal mahar di pusat.
Kalau daerah saya nggak tahu lah itu.
Tapi kan sebagai sekjen harus mengawasi.
Ya, artinya kan mereka pintar-pintar juga.
Nggak bisa terus terang.
Sempat ada nggak yang nawarin PKPI gitu?
Atau bermain secara politik uang dan lain sebagainya.
Siang itu ada yang menawarin PKPI.
1,5 miliar hanya untuk calon bupati.
Agar menghindari kotak kosong.
Jadi sebetulnya dari sisi itu bagus.
Itu calon lawan untuk rekayasa saja?
Untuk calon penantang. Untuk penantang.
Biar bisa menggenapi penantang.
Penantang bayangan jadinya.
1,5 M, betul.
Berarti ini terjadi kayak gini ya?
Diterima nggak sama PKP ini?
Saya tadi sudah koordinasi dengan Pak Ketum.
Kalau saya menolak, Pak Ketum gimana?
Udah, saya setuju.
Kita kan punya martabat.
Maksudnya setuju ini setuju ditolak ya?
Jadi jangan sampai hanya karena uang begitu.
Kecuali ada alasan yang memang betul-betul apa itu.
Dan juga apa, mereka sebenarnya sudah berusaha sudah lama.
Tapi kita memang tidak sesuai dengan aspirasi dari bawah. Jadi kita.
Tapi ini fenomena yang lain lagi dari soal calon tunggal ya.
Jadi ada calon tunggal.
Tetapi untuk supaya lebih legitimate.
Ada dibuat calon penantang.
Tapi sebenarnya penantangnya ini rekayasa begitu.
Ini ada juga yang kayak seperti ini.
Ya, kota Surabaya kan sempat memunculkan fenomena itu juga.
Ketika kemudian muncul pasangan calon yang seolah olah ya.
Agar kemudian pemilihan kepala daerahnya tidak satu pasangan calon saja.
Dan banyak juga kemudian daerah-daerah lain yang mungkin ya berpotensi melakukan hal yang sama.
Seperti yang disampaikan Pak Imam, ini kan realitas.
Nggak bisa lagi dibantah bahwa itu memang ada.
Kenapa kemudian muncul praktik transaksi mahar kepada partai?
Dengan berbagai tujuan.
Ternyata selain ingin didukung oleh partai politik.
Ternyata juga ingin mendapatkan dukungan untuk.
Mengadakan lawan tanding.
Agar tidak hanya berhadapan dengan kota kosong.
Ini tentu saja sebuah kekhawatiran terhadap demokrasi elektoral kita ke depan, Mas Indra.
Jadi partai siapa yang nawarin 1,5 M itu, Pak?
Bukan partai, malah seorang petinggi provinsi.
Oh begitu, jadi pendukung calon tertentu ya begitu.
Karena mungkin incumbent ini kurang setia pada petinggi di provinsi.
Orang provinsi menyponsori lawan.
Ini perlu dilaporkan ke Bawaslu tidak?
Seharusnya ya informasi-informasi seperti ini kan penting ya.
Dan kemudian tidak hanya yang terjadi di tempat yang tadi diceritakan Pak Imam juga.
Bakal calon wakil gubernur Jawa Barat yang namanya Dedi Mulyadi itu kan juga pernah mengatakan diminta puluhan miliar.
Oleh salah satu elit partai politik.
Dan informasi yang dikeluarkan langsung itu kan seharusnya bisa ditindaklanjuti oleh pengawas pemilu.
Bisa inisiatif pengawas pemilu ya mendengar informasi ini.
pilihannya kan diberikan
Pilihannya kan dua, Mas Indra.
Laporan atau temuan.
Nah, ini kan ada informasi awal yang menurut saya harus ditelusuri.
harus diklarifikasi lebih jauh
Bukan pasif ya harusnya pengawas pemilu ini ya.
Ya, karena mereka bisa melakukan temuan atas dugaan pelanggaran.
Dan larangan politik mahar ini kan ada di undang-undang pilkada.
Sanksinya tidak main-main juga.
Sanksi pidananya ada.
Sanksi diskualifikasinya ada.
Bahkan bagi partai yang terbukti meminta uang kepada bakal calon.
Itu bisa di.
Diberikan sanksi tidak boleh mengajukan pasangan calon untuk periode ke depan.
Nah, ini kan bagian dari.
Kalau seperti sosok personal tadi bagaimana?
Bukan partai dan lain sebagainya.
Nah, makanya itu yang penting untuk ditelusuri.
Aktor yang bermain dalam kontestasi pilkada ini kan banyak sekali.
Ada orang yang menjadi penghubung ke partai.
Ada pun elit partainya sendiri.
Itu yang menurut saya penting untuk ditelusuri oleh pengawas pemilu.
Oke, baik. Terima kasih atas ulasannya malam hari ini.
Semoga memang tidak naik dari semula 6 ya.
Semoga tidak naik menjadi lebih besar lagi dibanding tahun.
2017 calon tunggal melawan kotak kosong ini.
Terima kasih Pak Imam Mansori.
Terima kasih juga Mas Fadli.